Terpidana kasus mati kasus narkoba, Mary Utami dipindahkan dari Lembaga Pemasyarakatan Tangerang, Banten menuju Lapas Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Pemindahan Mary diduga terkait rencana eksekusi mati tahap 3.
Mary sendiri dibawa dengan menggunakan kendaraan khusus dari Lapas Tangerang, Banten.
Menurut informasi dari pihak lapas, Mary akan ditempatkan di ruang isolasi Lapas Besi Nusa Kambangan.
Mary Utami divonis mati setelah tertangkap akan menyelundupkan heroin seberat 1,1 kg di Bandara Soekarno-Hatta pada tahun 2002.
Namun hingga kini belum ada pernyataan resmi dari pihak kejaksaan maupun Lapas Nusa Kambangan terkait pemindahan Mary.